Usai libur panjang Lebaran, aktivitas pelayanan publik di sejumlah kota di Jawa Timur mulai dipadati warga.
Di Surabaya, pengunjung pelayanan satu atap di Gedung Siola membludak.
Di Mojokerto, kantor Samsat diserbu ratusan warga yang hendak mengurus surat pajak kendaraan.
Sejak dibuka di hari pertama pasca libur panjang,
Mall pelayanan publik di Gedung Siola, Jalan Tunjungan, Surabaya sudah dipadati ratusan warga.
Yang mengurus berbagai keperluan di sejumlah instansi.
Seperti yang terjadi di kantor Dinas Catatan Sipil dan Kependudukan Surabaya ini.
Di hari pertama masuk kerja, jumlah pengunjung membludak tidak seperti hari biasanya.
Sebagian warga datang untuk mengurus KTP elektronik.
Meski mengantri, mereka mengapresiasi karena pelayanan cukup cepat.
Saya ke sini mau ngurus KTP, terus buat pelayanannya sebenarnya tuh antri banyak sih.
Tapi buat penanganannya sangat cepat.
Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Surabaya sendiri sebelumnya sudah melakukan langkah.
Untuk mengantisipasi membludaknya pengurusan pasca libur panjang.
Salah satunya dengan memberikan layanan ekstra kepada warga selama libur Lebaran kemarin.
Pada hari ini tanggal 21 Juni 2018 masuk kerja pertama kali.
Ternyata banyak masyarakat yang selama ini libur lebaran atau mudik.
Akhirnya baru melakukan pelayanan hari ini.
Iya, terutama paling banyak.
Cetak KTP elektronik paling banyak.
Hal serupa juga terjadi di kantor Samsat Kota Mojokerto.
Ratusan pemilik kendaraan baik sepeda motor dan mobil.
Mengantri untuk mengurus surat pajak kendaraan yang telah mendekati masa tenggat waktu.
Banyaknya pengurus membuat antrian panjang di kantor Samsat mencapai 1 km hingga keluar area kantor.
Meski banyak yang mengeluh, para pemilik kendaraan terpaksa harus menyelesaikannya hari ini.
Agar terhindar dari denda pajak.